Karena ada data yang bilang kalau jumlah masyarakat Indonesia yang bisa sekolah.
Apalagi S1, S2, S3 itu sangat sedikit jumlahnya.
Sedangkan masyarakat kelas bawah mereka yang juga mayoritas mereka petani.
Yang tinggal di desa itu secara kesejahteraan masih rendah.
Nah, di situ kami lihat bahwa sebetulnya pendidikan yang saya punya itu harusnya bisa ngasih kebermanfaatan ke banyak orang.
Masa sih di desa tuh kita nggak bisa bikin sesuatu yang kita bisa hidup.
Kita bisa mengexploring apa yang ada di desa.
Tapi juga kita bisa berbisnis dan kita ngasilin impact juga gitu.
Paling enggak di desa jangan ngasilin biar cuma supply bahan mentah aja. Warga Dusun Pringtali, Desa.
Sama, tetapi empon-empon ditanam di sela-sela tanaman hutan di Bukit Menoreh, Kabupaten Gunung Kidul. Memang di sini karena sejak dulu zaman nenek moyang.
Sini memang empon-empon, kunyit, termasuk yang lain-lain itu udah tidak dari nenek moyang itu banyak.
Karena itu mengacu pada itu untuk pengobatan alami zaman dulu.
Sebagai bagian dari rempah-rempah, empon-empon di dusun ini.
Kini tak hanya dimanfaatkan seperti zaman dahulu.
Di tangan Andika Mahardika, komoditas alam itu menjadi lebih bernilai dibanding sebelumnya.
Meski tak berlatar belakang pendidikan pertanian.
Ia sudah terbiasa mendampingi kelompok tani sejak 2006.
Sebagai mitra, lulusan teknik mesin ini mengajak petani meningkatkan harga jual rempah tersebut.
Dengan cara mengubah empon-empon basah menjadi produk yang dikeringkan.
Proses pengeringan dilakukan dengan menggunakan teknologi tepat guna rumah surya.
Harga jual rempah pun menjadi lebih baik, bahkan bisa meningkat hingga 4 kali lipat.
Sekarang lebih meningkat karena kunyit yang dikelola ini.
Kalau 7.
Kilo basah jadi 1 kilo kering.
Kan kalau 7 kilo basah itu kalau dijual kemarin itu cuma 14.000.
Kalau sekarang itu 7 kilo jadi 1 kilo kering dijual 60.000.
Kerjasama tidak hanya dilakukan dengan petani di Peringtali.
Tetapi juga dengan lima kelompok tani lain untuk mengolah hasil pertanian.
Mereka tersebar di Kecamatan Kokap, Kulon Progo, Ngawen, dan Gunung Kidul.
Serta Kecamatan Pule Trenggalek, Jawa Timur.
Kemitraan tersebut telah berdampak positif pada 300 lebih petani dan 50 hektare lahan.
Rempah kering ini tak berakhir di sini saja.
Hasil pertanian itu masih diolah lagi di sebuah lokasi di Desa Sendang Rejo.
Kecamatan Minggir, Sleman, Yogyakarta.
Menjadi berbagai produk yang bisa dikonsumsi masyarakat.
Tempat pengolahan ini bernama.
Agradaya. Agra.
Daya didirikan oleh Andika bersama istrinya Asri Saraswati.
Lulusan Teknik Kimia Universitas Teknologi Malaysia.
Di tempat tersebut, berbagai rempah diolah kembali.
Hasil pengeringan disortir untuk mendapat rempah terbaik.
Kemudian dilakukan penggilingan untuk memperoleh hasil rempah kasar dan halus.
Terakhir, rempah rempah ini akan diformulasikan hingga menjadi 12 produk.
Dengan pengawasan produksi yang higienis.
Kalau Asri lebih banyak yang sifatnya internal, saya lebih ke eksternal, Mas.
Saya ngelihatnya teman-teman yang di Comdev kayak Mas Ganang.
Kemudian di marketing, kemudian yang ketemu dengan birokrasi seperti pemerintah.
Atau pihak swasta, nah itu saya yang banyak terlibat.
Kalau di awal Agradaya, aku tuh lebih kayak dalam tanda kutip tikus labnya.
Jadi dulu aku inget banget petani itu punya kunyit, temulawak banyak banget kan.
Ini kalau kita nggak bersih.
Siap untuk ngelempar dan ngolah hasilnya petani.
Setelah program pelatihan, kita akan bingung waktu itu.
Pesan pemberdayaan masyarakat desa tak berhenti di rumah produksi saja.
Tetapi juga sampai ke tangan konsumen.
Ineke misalnya, ia yang awalnya gemar mengkonsumsi produk rempah.
Kini memilih terlibat di garda depan dengan menjual produk dan juga menyampaikan pesan.
pesan pemberdayaan masyarakat desa
yang menurut pemerintah
Sekedar jualan produk dan dapat duit gitu.
Tapi bagaimana ternyata nilai-nilai di belakang itu tuh ada pemberdayaan masyarakat.
Kemudian usaha-usaha yang sebenarnya melibatkan banyak orang.
Salah satunya itu adalah dengan petani-petaninya gitu.
Karena mungkin di situ saya jadi beneran sadar sebagai konsumen gitu.
Konsumen bawa produk saya itu dari mana, terus untungnya itu tuh buat siapa gitu.
Pekerjaan yang dulu kalau di
Itu.
Capek lah, Mas. Kulit nambah hitam. Walaupun.

Tapi kalau di sini ya sedengan lah, Mas, ya.
Tapi kulitnya kuning itulah.
Tambah cantik ya? Ya.
Tambah cantik ngono.
Pemberdayaan masyarakat desa pun tidak cuma dilakukan di tingkat petani.
Di rumah produksi, warga sekitar dilibatkan melakukan pekerjaan yang dekat dengan keseharian mereka.
Kerjaan yang dulu kalau di sawah itu ya capek lah, Mas. Kulit nambah hitam. Walaupun anu.
Lebih besar. Tapi.
Kalau di sini ya sedengan lah Mas ya. Tapi.
Selain Sutimah, perjuangan awal Agradaya disaksikan oleh Afif.
Yang hingga saat ini bergabung dan memilih pindah serta menetap di Sleman.
Bersama keluarga, ia berhijrah dari pekerjaan sebelumnya sebagai penyadap karet di Sumatera.
Kita namanya hidup itu kan butuh uang ataupun ya kita butuh biaya untuk hidup gitu. Dan waktu aku pertama datang ke sini itu kan masih mencari dan kita belum ada pemasukan sama sekali gitu. Lalu kita sedang mencari model usaha apa yang bisa menghasilkan, dan kalau menghasilkan enggak sih, tapi prioritas ke pemberdayaan masyarakat itu.
Nah, kalau kesulitannya di situ sih Mas, kadang kita keterbatasan biaya gitu, lebih ke situ.
Sebagai generasi muda, Andika dan Asri melibatkan banyak anak muda dari hulu hingga hilir.
Dalam pengembangan masyarakat, mereka diajari mengedepankan sisi sosial, bukan hanya transaksional.
ketika mereka berada di sebuah tempat mereka juga berpengalaman untuk memiliki kegiatan yang berasal dari masyarakat
Kegiatan yang bersifat sosial, kemudian yang tidak transaksional itu juga penting.
Nah, hal itu semacam kita ada kegiatan pelatihan untuk petani dalam budidaya.
Kemudian kita mencoba untuk pendekatan proses pasca panen.
Jadi di situ tidak ada kegiatan transaksional. Di situ kita mencoba untuk bagaimana petani ini bisa meningkatkan kapasitas.

Di sini, anak-anak muda yang bergabung dengan Andika dan Asri punya idealisme yang sama.
Inginnya kan juga apa lebih sustainable secara lingkungan juga kan.
Kayak penggunaan kemasan, kemudian penggunaan solar dryer, seperti itu.
Jadi dia itu punya pertimbangan untuk menjadi lebih baik untuk bumi.
Untuk manusia, dalam hal ini petani.
Dan juga hasilnya kan kualitasnya bagus tuh.
Itu ada keberpihakan untuk konsumen juga.
Ya, aku bisa membantu mereka dengan share yang aku punya.
Terus habis itu mereka sendiri dari misalnya pendapatan kunyitnya per kilogram bisa jadi naik.
Kan itu kan kayak sesuatu hal yang baru buat mereka gitu kan.
Yang harapannya dari kita kan juga bisa membuat mereka tuh naik income.

jadi disitu aku nggak bisa berpikir pikir
jadi disitu aku nggak bisa berpikir pikir
Kenapa nggak di sini aja sih, kan udah cocok nih teknologi panganku bisa kepake ilmunya.
Aku belajar kuliah selama hampir 4 tahun, aku belajar, terus di sisi lain idealismeku tercapai.
Kenyamanan adalah kata kunci yang diakui semua orang yang terlibat di Agradaya.
Hubungan antar manusia sebagai mitra lebih dikedepankan daripada hubungan atasan dan bawahan.
bagaimana penurunan semula kira kira urusan mayat hari ini
Dengan kondisi gini loh Mas, kayak memang ya semua manusia pada dasarnya semuanya setara, sejajar gitu.
Tak diraih dengan mulus oleh Andika dan Asri. Mereka harus menghadapi jalan.
Terjal, kegagalan, dan hambatan. Kepindahan mereka ke Yogyakarta pada 2014 diwarnai.
Dinamika selama 2 tahun pertama.
Hingga Agradaya terbentuk pada 2016. Tantangan tidak hanya
Tapi justru datang dari orang terdekat, yaitu kedua orang tua Asri dan Andika.
Cuman pas anaknya begini, jangan salah, mereka nangis, terutama ibuku.
Pas ke sini pertama kali, ini kan emang asetnya dia, rumah ini.
Tapi kan dulu bentuknya nggak kayak gini gitu.
Harus nimba kan, tidur ngelosor gitu di lantai yang cuma kasur tipis.
Karena dulu pindah ke desa, kita cuma bawa ya peralatan seadanya.
Di sini dulu masih baru.
Meletus Gunung Merapi dan apa ya? Kelut.
Itu masih tebal, jadi masih harus beres-beres.
Terus dulu belum di sini masih desa banget.
Belum ada fixed line, Telkom juga belum ada sinyal kebat-kebit.
Terus orang tua aku ngeliat ke sini, terus ngeliat anaknya nimba.
Pertama dia kayak masih pede gitu, kayak.
Terus pulang ke Jakarta, dia lagi makan, dia undang temennya di sebuah hotel.
Terus dia nangis, terus aku dikasih tahu bapakku.
Katanya harusnya kan Asri bisa kayak gitu.
Sebetulnya kan orang tua itu pengen anaknya bahagia, pengen seneng gitu.
Cuman sudut pandang bahagianya mungkin beda-beda.
Kalau orang tua sudut pandang bahagia adalah jadi PNS, tinggal dekat rumah.
Kemudian nanti pensiun aman gitu.
Tapi sudut pandang saya kebetulan berbeda dengan mereka.
Nah, di situ kami coba selaraskan.
Tapi saya selalu mengupayakan ketika ada perbedaan pendapat itu.
Saya paling nggak harus selalu dapat restu, meskipun pilihannya berbeda.
Usaha pemberdayaan masyarakat berbasis pertanian berkelanjutan.
Menantang Andika dan Asri sejak awal.
Sebab keduanya tak memiliki latar belakang pendidikan pertanian.
Apalagi saat hijrah ke Yogyakarta pada 2014, mereka terbilang pendatang baru.
Sadar akan keterbatasan yang dimiliki, Andika dan Asri tak tinggal diam.
Mereka berguru kepada berbagai pihak yang memahami pertanian berkelanjutan.
Eli Wisanti Utama, pendiri Yayasan Kerabat Desa Kota.
Menjadi inspirasi bagi Andika dan Asri dalam pengembangan masyarakat.
Serta penerapan teknologi tepat guna rumah surya.
Waktu itu kesan saya yang pertama Mbak Asri sama Mas Andika itu menyenangkan.
Jadi ada anak muda yang begitu semangat mau berbuat sesuatu buat desa.
Nah, kebetulan saya sudah berkiprah dari tahun 19.
Jadi 20 tahun kayaknya kalau ada yang bisa mengestafetkan program-program yang pernah kami lakukan dengan sukses itu menyenangkan gitu.
Selain itu, mereka terinspirasi oleh Muhammad Komarun Najmi, pegiat Sekolah Tani Muda atau Sekti Muda.
Keduanya mengagumi keteguhan Komar yang memilih tidak menjadi pegawai negeri sipil karena tak sesuai dengan hati nuraninya.
komar menentukan jalankan
Komar menentukan jalan sendiri dengan mendirikan sekolah tani muda yang mengajak petani mandiri dan bertani secara alami.
Bagi Komar yang mengikuti perkembangan Andika dan Asri sejak awal, dua sejoli ini memberi inspirasi bagi anak muda lain.
Ketika mereka bisa tetap konsisten dalam hal itu, artinya dalam mereka merencanakan kegiatan itu berdasarkan data.
Dan data itu benar-benar mereka ambil dari posisi di real.
Yang ada di lapangan dan kemudian yang dilakukan itu adalah memberikan solusi dari permasalahan yang ada di lapangan.
Nah, dalam proses untuk menemukan solusi itu tetap seperti sekarang melibatkan banyak pihak yang terkait.
Tentu saya bisa berharap mereka akan bisa jadi satu model pengembangan pertanian di kita ke depan.
Kehidupan Andika dan Asri beserta buah hati yang baru berusia 3 tahun boleh jadi menginspirasi kaum milenial.
Couplepreneur yang memilih pekerjaan sebagai jalan hidup ini pun menjadi impian.
Ya, keren banget sih yang pertama dulu pas sebelum mau gabung di sini ya.
Kayak aku ngelihat mereka tuh, aduh, kayak pasangan idaman yang sih, pasangan yang idaman banget gitu loh.
Kayak suami istri di desa dan membangun bisnis bareng yang mereka mengusahakan itu baik untuk bumi dan manusia gitu loh.
Jadi wah itu kan susah banget gitu loh.
Jadi aku ngeliat mereka ya keren banget gitu.
Jadi aku ngerasa anak-anak muda zaman sekarang tuh kan sering semangatnya tuh gede banget kan.
Buat dia menggebu-gebu banget ya, kenapa nggak direalisasiin gitu loh. Dan.
Menurutku ini salah satu bentuk yang nyata banget gitu yang mereka akhirnya tinggal di desa gitu.
Jadi nggak cuman pingin aja, tapi bener-bener diwujudkan gitu.
Meski banyak diapresiasi, Asri dan Andika menyebut panggilan hati ini tak akan berakhir di sini.
Beb, makan dulu.
Keduanya masih sangat berharap semakin banyak petani yang berkolaborasi.
Demi masa depan pertanian yang berkelanjutan.
Aku nggak pernah ngelihat tempat ekstraksi di Indonesia yang kalau di luar negeri itu ada kayak distillery kecil-kecil punya warga.
Penyulingan bunga apa gitu.
Penyulingan mungkin di sini ada gitu, tapi cengkeh aja gitu.
Dan abis itu mereka mainnya sama trader-trader gede.
Aku tuh kebayangnya ada distillery, nggak harus distillery sih, tapi kayak tempat processing.
Pengeringan, sampai ke levelnya pengolahan ini bisa sampai ke ekstraksi, tapi di desa dan ada showroomnya sendiri dan itu di desa juga gitu.
Dan kami masih punya impian untuk bisa melibatkan mitra petani di luar Jawa.
Seperti daerah terutama timur, kemudian Sulawesi, daerah Maluku gitu sih Mas.
Jadi impian kami dan tidak hanya nanti di rempah Bio Farmaka saja atau empon-empon.
Jadi kayak termasuk kami lagi pelan-pelan ke Kemukus, ke Cengkeh.
Di situ kan sebetulnya lagi-lagi potensi sumber.
Alam itu banyak.
Impian kami yang rempah-rempah ini yang ada di masyarakat secara soul atau jiwa masih seperti yang sekarang.
Tapi kami berharap bisa melibatkan mitra lebih banyak di luar Jawa terutama, di daerah timur.